Ketika drone semakin lazim digunakan pembuat konten video profesional.
Kualitas dan fitur kamera menjadi prioritas inovasi utama.
Dan sekarang drone high end sudah dilengkapi fitur kamera inovatif.
Yang mampu mengakomodir keperluan pembuat konten profesional.
Ramainya tren kamera drone casual dengan kualitas kamera standar.
Tak mematikan inovasi drone high-end untuk kalangan pembuat film profesional.
Dua merek kamera drone terkenal, DJI dan Parrot,
Bersaing memberi inovasi bagi kalangan profesional.
Inovasi ini seperti pada drone teranyar DJI Mavic 2 Pro dan Mavic 2 Zoom.
Yang memasang lensa merek top dunia. Imaging solutions. Now we've provided two options for people. One which is a
dalam video yang berkualitas kamera terutama dengan zoom dolly
The dolly zoom and some of the quick shot features and the active.
Track altogether, you're able to.
Really make some movies. Anybody now can make movies.
Sekarang, drone mampu menangkap lebih banyak warna untuk video berkualitas 4K.
Pada versi zoom, pabrik Tiongkok ini memasang lensa berkekuatan 12 megapiksel.
Dengan kemampuan dua kali optical zoom.
Hal ini mempermudah penerbang untuk mengambil gambar dekat.
Tanpa perlu mendekatkan drone ke objek.
Fitur dolly zoom yang biasa digunakan pada film horor.
Juga sekarang bisa dilakukan dengan mudah menggunakan kamera drone.
Sedang merek kamera drone dari Prancis, Parrot Anafi,
Memasang sensor 21 megapiksel serta gimbal 180 derajat yang mampu merekam video 4K HDR.
Gimbal kamera mereka ini berbeda dengan yang digunakan dengan DJI.
bukan menggunakan gimbal manual
Menggunakan giroskop yang otomatis sehingga kualitas gambar meningkat.
Namun, lensa kamera ini hanya memiliki zoom digital berkekuatan 1,4x.
Yang membuat kualitas gambar sedikit menurun.